Seperti yang diketahui, lebih dari 240 warga negara Indonesia diberangkatkan dari Wuhan.
Tepatnya pukul 4.44 waktu Wuhan atau sekitar pukul 3.44 waktu Indonesia Barat.
Ini adalah video yang kami dapatkan saat warga negara Indonesia akan berangkat kembali ke tanah air beberapa waktu yang lalu.
Mereka diterbangkan dengan pesawat Airbus A330 Batik Air.
Dan saat ini telah tiba di Bandara Internasional Hang Nadim, Kota Batam, Kepulauan Riau.
Seluruh petugas evakuasi yang berjumlah 42 orang di dalam pesawat terlihat dibekali dengan perlengkapan perlindungan diri.
Dan setelah tiba di Batam, WNI akan langsung diterbangkan ke Natuna untuk menjalani proses observasi.
Gambar yang Anda lihat kecil di layar Anda ini adalah gambar yang kami dapatkan langsung dari Batam, Kepulauan Riau.
Tepatnya di Bandara Hang Nadim, Bandara Internasional Hang Nadim.
Kita bisa lihat bahwa ada pesawat Boeing yang memang digunakan oleh WNI untuk diterbangkan.
dari bandara hang nadiem
Wuhan, Tiongkok ke Indonesia?
Nantinya, warga negara Indonesia ini tidak akan masuk ke terminal Bandara Internasional Hang Nadim Batam Kepulauan Riau sama sekali.
Karena nanti akan langsung ditransfer dari pesawat Boeing tersebut ke pesawat Hercules milik TNI.
Masih kami hadirkan pemirsa, ini adalah gambar yang kami dapatkan saat keberangkatan 240 lebih warga negara Indonesia dari Wuhan.
Menggunakan pesawat Boeing dan saat ini.
Sudah tiba di Bandara Internasional Hang Nadim, Batam, Kepulauan Riau.
Gambar kecil sekali lagi yang Anda saksikan saat ini, itu adalah gambar terkini dari Batam, Kepulauan Riau.

di batam kepulauan riau

Sudah sempurna, tapi masih dilakukan proses tersendiri di dalam pesawat tersebut.
Karena 240 lebih warga negara Indonesia yang baru saja tiba dari Wuhan ini.
Tidak akan masuk ke terminal Bandara Internasional Hang Nadim.
Tapi akan langsung ditransfer menuju pesawat Hercules TNI.
Yang memang sudah berada posisinya bersebelahan dengan pesawat Boeing Batik Air.
Ada 3 pesawat TNI, ada 2 jenis Boeing dan 1 jenis Hercules.